Menteri Kelautan dan Perikanan Sakti Wahyu Trenggono menjelaskan alasan dikeluarkan Peraturan Pemerintah Nomor 26 Tahun 2023 tentang pengelolaan hasil sedimentasi laut.
Pro kontra aturan dalam peraturan pemerintah ini salah satunya adalah pemanfaatan hasil sedimentasi laut berupa pasir laut untuk diekspor ke luar negeri.
Pro kontra tertuang dalam pasal 9 ayat 2 huruf D menyebutkan sepanjang kebutuhan dalam negeri terpenuhi dan sesuai undang-undang, maka ekspor boleh dilakukan.
Menurut Menteri Kelautan dan Perikanan, hasil sedimentasi pasir di Indonesia setiap tahun ada 30 miliar kubik akibat arus perputaran oseanografi.
Nantinya hasil sedimentasi itulah yang akan diperbolehkan untuk diambil dan menjadi bahan membuat reklamasi.
Reklamasi itu nggak bisa kalau nggak pasir laut.
Nah, kalau dia pasir laut nggak boleh sembarangan diambil pantai misalnya gitu, terus kemudian diambil muara sungai misalnya kemudian diambil, nggak boleh.
Harus sedimentasi. Di mana sedimentasi? Ditentukan oleh tim.
Karena KKP nggak boleh sendirian, ahli nggak bisa.
Ahlinya harus dari berbagai pihak termasuk unsur masyarakat.
Di antaranya seperti kayak.
Greenpeace tadi itu.